Warga Jakarta menyambut dengan antusias uji emisi gratis yang digelar di kantor Wali Kota Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Kendaraan bermotor baik roda 2 maupun roda 4 terlihat mengantre untuk melaksanakan uji emisi.
Namun para pengendara mengaku rela antre berjam-jam lantaran takut terkena sanksi tilang.
Apabila kendaraan mereka kedapatan tak lolos uji emisi.
Kemungkinan sih ya harus tambah personel ya, personel dan alatnya semua, agar dipercepat lagi ya, tidak lama-lama seperti ini.
Kan ini lagi polusi ini ya, untuk pencegahan biar tahu lulus apa enggak ini uji emisi.
Selain itu juga mengantisipasi tilang apa gimana, Pak?
Iya, untuk antisipasi tilang.
Kepala Suku Dinas Lingkungan Hidup Kota Administrasi Jakarta Pusat mengatakan,
Kendaraan bermotor yang mengikuti kegiatan uji emisi kali ini meningkat tajam.
lebih dari seratus mobil yang diperlukan untuk mengembangkan uji emisi
Ratus motor ikut dalam kegiatan ini.
Tilang per tanggal 1 September kepada kendaraan-kendaraan yang ternyata tidak lulus uji emisi.
Jadi mungkin ini adalah salah satu dampak yang baik ya, dampak yang baik.
Semoga menimbulkan kesadaran untuk semua pemilik kendaraan.
Warga DKI Jakarta pun diimbau untuk memanfaatkan uji emisi gratis yang digelar selama sepekan.
Sebelum nantinya penerapan tilang akan diberlakukan pada 1 September mendatang.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.